Banget tau gak? Eh, lu gak bisa seenaknya gitu kasar sama cewek. Iya, apaan sih lu, lepasin gak?
Oh, lo mau belain dia?
Ada apa lagi Mel telepon ini?
Ada apa telepon Om?
Om tahu nggak pangeran di mana?
Kok dia gak masuk kuliah?
Wah, masa sih dia nggak datang ke kampus?
Setahu Om dia tadi mau pergi ke kampus katanya.
Atau mungkin dia udah urusan lain kali keluar.
Jadi nggak langsung pergi ke kampus.
Ya mungkin kamu tunggu aja lah di situ ya.
Ya udah deh Om, makasih ya.
Semoga aja pangeran gak nyari masalah lagi sama Mel.
Citra.

ga ada apa lah om

Atau pasti berhenti gak? Punya kuping gak sih? Gue panggilin malah kabur.
Gue buru-buru, gue mau nyari Putri.
Bukan urusan lo. Gak penting juga gue kasih tahu ke lo.
Sumpah ya, enggak lo, enggak sahabat lo, semuanya ngeselin banget tau gak?
Eh, lu gak bisa seenaknya gitu kasar sama cewek.
Apaan sih lo lepasin gak? Oh, lo mau belain dia? Lepasin gak? Lepasin.
Enggak. Gue bukan belain dia, tapi gue gak suka sama cara lu ya. Bisa kasar sama semua orang.
Apa sih? Enggak, Mel, enggak. Apaan sih pakai belain dia segala?
Gue ngebelain dia. Lepasin lo.
Riz, lo di mana sih? Dari tadi gue teleponin gak lo angkat.
Apa? Lo di rumah sakit Tiara Medica bareng Putri?
Yaudah, gue ke sana sekarang ya.
Gue harus kabarin Pak Regar dulu nih.
sini dulu gak
Ini lo apaan sih narik-narik gue? Aduh, sini lo dengerin gue dulu.
Ya udah buruan, abis ini gue masih harus nyari My Prince, tau gak?
Lo tahu, barusan gue denger Citra lagi teleponan.
Dan gue yakin yang dibalik telepon itu adalah Rizky.
You know what he said? Putri lagi ada di rumah sakit.
Ya udahlah, gue gak peduli mau Putri sama si Rizky tuh gue gak peduli. Yang gue peduli itu tentang pangeran, ngerti?
Think about it dong, kali aja your prince itu lagi ada di rumah sakit juga.
Aduh, apa salahnya sih kita cek aja dulu?
Sorry aku telat.
Kenapa sih, ada apa sih? Itu klien semuanya udah pada nungguin kamu.
Ya, tadi aku habis nganterin Bu Nawang ke rumah sakit. Anaknya kecelakaan.
Aku coba kasih dia bantuan sih tadi, tapi dia nggak mau.
Jadi sekarang udah mulai peduli sama Nawang.
Ya enggak lah.
Aku cuman kasihan aja sama Nawang. Aku nggak mau dia curiga.
Terus tadi kamu sempat nengokin anaknya?
Nanti abis meeting aku coba mampir ke rumah sakit untuk nengokin anaknya Nawang ya.
Malah aneh dong kalau kayak gitu. Dari mana kamu tahu anaknya di rumah sakit?
Udah, kita masuk dulu. Kalian udah pada nunggu. Yuk, ayo.
Pak, makasih banyak ya udah nganterin ke sini. Jadi repotin nih.
Never mind. Don't worry about it. Saya juga khawatir dengan Bu Nawang.
Maksud saya, saya khawatir dengan kondisi Putri. Ya.
Oh iya, Pak. Yaudah, kita ke dalam aja, Pak.
Ya udah, gue mau buru-buru, gue mau mastiin kalau pangeran ada di sini atau enggak.
Ntar kalau terlalu dekat bisa ketahuan tau ya.
Awas aja ya sampai pangeran ada di sini sama si cewek asongan itu.
Bener-bener cewek asongan great banget.
Any problem? Oh, nggak ada apa-apa.

Saya pikir ini sangat potensial sekali, Pak, buat perusahaan kita. Gimana? Kita tinggal eksekusinya aja.
Tapi kalau Pak Alex ada alternatif lain selain yang saya sampaikan tadi, silakan.
Kenapa aku teringat terus sama omongannya Nawang ya?
Maaf, saya permisi ke toilet sebentar.
Ya, mari silakan.
Saya permisi sebentar ya, Pak.
Silakan, Bu Lydia.
Coba kamu cari tahu kondisi keadaan.
Anaknya Bu Nawang di rumah sakit.
Kalau dia butuh sesuatu.
Atau perlu apa pun lah.
Kamu cepat kabarin saya.
Kasih tahu ke saya segera ya.
Perhatian banget ya sama Nawang.
Kan aku udah bilang sama kamu.
Aku cuma kasihan lihat dia.
Kamu tuh jangan terlalu mengistimewakan Nawang.
Kasih perhatian khusus begini.
Karena itu bisa jadi bumerang buat kita loh.
Kamu nggak usah khawatir.
Kalau soal itu.
Aku perlakukan dia sama dengan pegawai.
Yang lain kok.
Ada yang istimewa?
Nganterin pegawainya ke rumah sakit.
Itu menurut aku.
Sesuatu yang istimewa.
Kamu tuh terlalu kelihatan care sama dia.
Jangan sampai kamu suka sama dia.
Kamu nggak usah khawatir lah kalau soal itu.
Aku buat kayak gini kan.
Gak mikir macem-macem sama aku.
Jangan banyak bergerak ya.
Supaya tulangnya nggak bergeser.
Sementara kamu harus dirawat inap.
Udah mendingan kok, Sus.
Karena kamu saya kasih obat pereda nyeri.
Kalau kamu nekat pulang.
Kamu harus menandatangani surat pernyataan.
kamu harus menandatangani surat pernyataan
kamu harus menandatangani surat pernyataan

Kamu mulai sekarang harus jujur ya ke ibu.
Jadi ada masalah apa pun cerita.
jadi ada masalah apapun cerita
Ya.
Kalau misalnya ibu ke sini.
Ibu harus bilang sama aku.
Supaya ibu gak ketemu sama.

Bata itu.
Batu bata.
Siapa lagi kalau bukan pangeran?
Itu cowok tampan begitu kamu bilang batu bata.

Kalau kelakuannya minus kayak dia tuh percuma.
Ini kue kesukaan Putri.
Bantuin ibu yuk ke dapur.
Masih ada makanan yang harus diambil.
Iya, Bu, ayo.
Tapi waktu ibu kenal.
Ternyata hatinya tuh lembut banget, Put.
Dia tuh orangnya perhatian banget.
Dia selalu mau jagain ibu.
Lindungin ibu. Dia tuh.
Gak mau ibu menderita.
Tadi Citra sama Rizky datang. Mereka tuh nganterin apa keranjang dagangan.
Oh iya, Bu, aku lupa aku ninggalin keranjangnya di kampus.
Tapi mereka baik banget ya, mau nganterin keranjang aku.
Kamu tuh beruntung ya, Put, punya temen yang baik dan sayang sama kamu.
Terus jadinya kamu pilih siapa?
aku pilih siapa
aku pilih siapa
aku pilih siapa
aku pilih siapa
aku pilih siapa
aku pilih siapa
aku pilih siapa
Aku harus nginep di sini, ibu pasti khawatir.
Tapi aku gak tega kalau aku harus kasih tahu ibu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.